Anggota Paskibra Kabupaten Gunung Kidul terkonfirmasi positif COVID-19.
Usai melaksanakan tugasnya.
Hasil ini merupakan pelacakan dari 4 anggota Paskibra.
Yang mengeluh sakit dan panas tinggi pada 17 Agustus malam.
Anggota Paskibra tersebut kini dirawat di RSUD Wonosari.
Sementara belasan lainnya menjalani isolasi mandiri.
Menurut Disdikpora Kabupaten Gunung Kidul,
Anggota Paskibra tersebut pada saat bertugas.
Tidak ada yang mengalami gejala atau keluhan sakit.
Belum diketahui secara pasti dari mana penularan tersebut.
Ternyata terkena COVID yang 4 anak ini dirawat pada malam itu.
Ya, berarti total ya 20 yang terkena.
Tidak bisa ngontrol ya pada selesainya setelah pengibaran itu kan.
Ya nggak tahu nih seneng-senengnya itu mungkin ketemu saudaranya.
Atau teman-teman yang lain yang terkena.
Sebelumnya, 38 anggota Paskibra Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Terpapar COVID-19 sehingga tidak dapat bertugas pada 17 Agustus lalu.
Menurut Sekda Kabupaten Langkat Indra Salahuddin,
Hasil tes antigen pada 14 Agustus, 23 anggota Paskibra terkonfirmasi COVID-19.
Dan kemudian dari hasil pelacakan tanggal 16 Agustus,
Jumlahnya bertambah 15 orang, sehingga total ada 38 anggota Paskibra.
Yang terpapar COVID-19.

Pengibaran bendera HUT ke-76 Republik Indonesia di Kabupaten Langkat.
Batal dilaksanakan oleh petugas Paskibra dan digantikan oleh anggota Satpol PP.
Pengibaran bendera yang sebelumnya dijadwalkan dilaksanakan di alun-alun Stabat.
Juga batal dan dipindahkan ke halaman kantor Bupati Langkat.
Tim Liputan CNN Indonesia.